Pemerintah Provinsi Jawa Barat akan segera membangun Light Rail Transit atau LRT Bandung Raya sebagai solusi mengurangi kemacetan.
LRT ini nantinya akan terintegrasi dengan kereta cepat Jakarta-Bandung yang saat ini pembangunannya tengah dikerjakan.
Light Rail Transit atau LRT Bandung Raya yang digagas Pemprov Jawa Barat rencananya akan mulai dikerjakan akhir tahun ini.
Rencana ini muncul setelah keluarnya Peraturan Presiden Nomor 45 Tahun 2018 tentang Rencana Tata Ruang Kawasan Perkotaan Cekungan Bandung dan hasil studi pendahuluan dari Kementerian Perhubungan.
LRT Bandung Raya akan memiliki 8 trase. 7 trase akan digarap menggunakan skema kerjasama pemerintah dan badan usaha KPBU.
Dan satu trase menggunakan pola pendanaan business to business.
Nah, dengan adanya kereta api cepat yang diperkirakan selesai insya Allah Juni 2000.
Maka kita juga harus ada nyambung kan. Dari Tegalluar, Cimekar, maka ada 8 LRT.
Di Kota Bandung, 6 menghubungkan 6 kabupaten kota yang menjadi main stationnya adalah Leuwi Panjang.
Proyek LRT fase pertama akan menggunakan jalur existing kereta api menjadi double track.
Proyek ini diperkirakan akan menelan biaya sekitar 4-5 triliun rupiah.
Guru Besar Rekayasa Transportasi Institut Teknologi Bandung, Ade Syafruddin,
Menilai pembangunan LRT Bandung Raya untuk mengurangi kemacetan merupakan langkah yang tepat.
Namun efektivitasnya baru akan terasa jika semua jalur sudah terintegrasi.
Kalau yang fase pertama itu baru dari stasiun Tegalluar, stasiun kereta cepat ke stasiun Bandung.
Saya kira itu belum banyak mengatasi pergerakan kebutuhan dalam Kota Bandung.
Karena itu baru untuk mengakomodasi.
Penumpang yang datang dari Jakarta untuk masuk Bandung.
Tapi karena dia turunnya di stasiun Tegalluar ya baru terbatas.
Mungkin ada sebagian yang tinggal di sekitar Tegalluar akan menggunakan juga untuk masuk Bandung.
Tapi belum banyak mengatasi kebutuhan pergerakan di dalam kotanya.
Berdasarkan timeline yang telah disusun, penetapan lokasi LRT Bandung Raya ini akan selesai pada Desember 2019.
Dan mulai dibangun awal 2020.
Fase pertama proyek ini ditargetkan selesai pada Juni 2020.
Berbarengan dengan selesainya proyek kereta cepat Jakarta-Bandung.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.